Gak ada, tadi bilangnya di ruang kerjanya Mas Al. Kiki taruh sini aja.
Buat apa pembongkaran makamnya Mas Pepe, Bro?
Ini Mas lagi beresin tong sampah.
Soalnya tadi sampahnya Kiki.
Tendang nggak sengaja, Mas.
Bener kok, Mas.
Ya nggak mungkin dong kalau Kiki berbohong, ya kan?
Mas Andi, ini kopinya Kiki taruh sebelah sini ya.
Kiki tinggal dulu ya ke dapur ya.
Makasih ya.
Pembongkaran makam Pak Roy.
Kalau saya bilang soal itu ke Pak Al.
Nanti Kiki bisa dipecat.
Mendingan saya nggak usah bilang ke Pak Al deh.
Lagi pula saya udah tegasin ke Kiki soal ini.
Lalu apa, Ren?
Iya Pak, tadi Rena hampir ke bawah mobil pick up Pak yang lagi jalan.
Pas dia lagi main sama Mbak Elsa di Taman Senopati.
Iya Pak, Rena bilang mereka lagi main petak umpet.
Mbak Elsa itu emang ada niatan buruk sama Reina.
Makasih informasinya, Ren.
Ada lagi yang bisa saya bantu, Pak?
Udah, kamu bisa istirahat.
Iya Pak, makasih. Selamat malam.
Belum nyerah bikin ulah juga kamu rupanya ya.
Aduh, pinggang kamu ya.
Mama bersyukur sekali kamu gak kenapa-napa, Din. Kamu baik-baik aja.
Itu hari pertama kamu pergi, Rena tuh sangat khawatir sama kamu.
Dia cari-cari kamu. Bahkan dia bermimpi kamu jatuh.
Ternyata memang benar terjadi apa-apa sama kamu.
Dan kamu emang jatuh.
Padahal kamu sama Rena kan bukan ibu dan anak kandung.
Mama tuh melihat seperti ada ikatan cinta yang kuat antara kamu sama Rena.
Tuhan sudah mengatur sedemikian rupa.
Agar kamu, Al, dan Rena menjadi sebuah.
Keluarga. Untuk itu pertahankan ya rumah tangganya.
Kamu istirahat ya.
Supaya cepat membaik.
Kepikiran terus besok ketemu sama Nino.
Ngapain dia nelfon malem-malem?
Ini kalau gue nggak angkat dia bakal nelfon terus.
Saya baru dapat kabar dari Randy.
Katanya Rena hampir terbawa mobil karena kamu.
Kamu mau mencelakakan Reina?
Ya enggak lah, Al.
Saya cuma ajak Rena main.
Saya tidak bodoh ya, Elsa.
Saya tahu betapa liciknya kamu.
Kamu dengarkan saya ya.
Saya pasti akan hancurkan kamu.
Ngancem gue.
Karena kemarin aku sibuk.
Aku sampai lupa.
Ngasih tau kamu.
Kamu sama Elsa datang ya.
Besok kan aku janjian sama.
Besok aku udah.
Keburu janjian sama Elsa, Pa.
Papa tunggu di sana ya.
Yuk kita istirahat yuk.
Papa gak akan tahu.
Kalau besok aku akan.
Ketemu Angga dan Michelle.
Lagi-lagi aku harus.
Supaya aku mencegah.
Perbuatan Elsa kebongkar.